Selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya, Tiffany Raitama.
Antisipasi penyebaran virus corona di daerah, petugas gabungan di Tasikmalaya, Jawa Barat.
Memeriksa penumpang bus dari Jakarta.
Selain pemberian masker dan cairan pembersih tangan, juga dilakukan pengecekan suhu tubuh.
Berbagai cara dilakukan untuk mencegah penyebaran wabah corona di daerah.
Meski diimbau tidak mudik, banyak warga asal zona merah penyakit COVID-19 memilih untuk pulang kampung.
Petugas gabungan terpaksa menghentikan bus dari Jakarta di pintu masuk Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat, Sabtu pagi.
Penumpang bus diminta turun untuk melakukan pengecekan.
Suhu tubuh, pemberian cairan pembersih tangan, hingga masker.
Petugas juga memberikan sosialisasi agar pemudik ini mengisolasi diri dalam rumah selama 14 hari.
Mereka diharapkan menunda interaksi dengan tetangga di kampung halaman selama proses isolasi mandiri ini.
Petugas tidak mendapati penumpang dengan suhu tubuh di atas 36 derajat.
Mereka diizinkan melanjutkan perjalanan menuju kampung halaman.
Itulah kendaraan bis.
Yang mungkin dari luar kabupaten termasuk dari Jakarta, Depok, itu singgah di rumah makan dan dilaksanakan sosialisasi.
Kemudian cek suhu badan dan cuci tangan pakai sanitizer.
Kemudian hasil dari pemeriksaan suhu badan, alhamdulillah semuanya di bawah 30.
Gunung Merapi yang berada di perbatasan Provinsi Jawa Tengah dan Yogyakarta.
Jakarta kembali erupsi pada Sabtu pagi dengan ketinggian kolong asap mencapai 2000 meter.
Sejak Jumat siang kemarin hingga Sabtu pagi ini, pos pengamatan Gunung Merapi di Pos Babadan mencatat terjadi erupsi Gunung Merapi sebanyak 3 kali.
Rekaman CCTV milik Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi atau BPPTKG menunjukkan saat Gunung Merapi kembali erupsi pada Sabtu pagi.
Dari hasil pengamatan di Pos Babadan, Kecamatan Dukun, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah.
Yang berjarak 4,4 km dari puncak Gunung Merapi kembali erupsi pada pukul 5 lebih 21 menit dengan ketinggian kolom asap 2000 meter.
Dengan durasi 180 detik dan angin mengarah ke sisi barat.
Belum ada laporan hujan abu vulkanik pasca erupsi Sabtu pagi.
Gunung Merapi hingga kini masih berada di status waspada level 2.
Warga diimbau agar tidak melakukan aktivitas di radius 3 km dari puncak gunung.
Untuk yang erupsi pagi ini dari pos pengamatan Merapi belum dapat informasi tentang terjadinya hujan abu di wilayah sini. Mas, untuk status Merapi sendiri?
Untuk status Merapi tetap waspada level 2.
Demikian CNN Indonesia Update siang hari ini.
Saya Tiffany Raitama dan CNN Indonesia News Report akan kembali kami lanjutkan bersama Frida Litwina.